Dan Badrun, karakter mereka sangat kuat.
Dan tujuan kamu menemui cucu.
Hanya supaya karakter Kang Dasep dan Badrun menjadi redup.
Tapi kamu lupa satu hal.
Seredup apa pun sinar Kang Dasep dan Badrun.
Tetap mereka akan lebih terang.
Karena sejauh ini kamu sama sekali belum bersinar, Bagja.
Bapak-bapaknya belum ngejemput anak anaknya?
Biasanya kalau habis pada ambil uang di ATM agak siang, Dok.
Pada belanja bulanan.
Ya udah kalau gitu nanti tolong dikirim ya fotonya ke saya.
Saya mau ke taman bacaan dulu ya, In.
Kamu di sini aja jagain anak-anak.
ntar kalau misalnya ada pasien kamu kasih tahu saya

Salam. Tumben.
Ingat waktu jam segini.
mau usap pecak
Yang baik, Mak.

Iya, Mak.
Sain beneran mau.
Kirain teh.
Mak.
Iya benar, Mak.
Ini juga Aceng lagi nyariin rumahnya.
Nanti mak bantu nyari deh.
Dagingnya ada, Pak.
Sekilo berapa, Pak?
Ih, si bapak mahal amat.
Ini berapa harganya?
Kalau gitu saya beli tempe aja deh, Pak.
Utang saya udah lunas.
Kan saya sudah bayar dua kali kemarin.
Ini saya catat.
Di catatan saya.
Masa sih, Mang?
Saya kan sudah bayar dua kali kemarin tuh.
Oh ya udah kalau gitu, Mang.
Baskomnya yang lebih gede ada.
Gak ada, Kang.
Ada yang ini.
Sama dengan yang itu.
Maunya yang ini apa yang itu, Kang?
Ya, catat aja lah yang ini aja.
Ingat, Kang, ya.
setiap tanggal dua puluh
Saya juga catat, Bang, ya.
Dua macam, Kang, ya? Iya.
Ya. Pasti sampai sore.
Aja. Lagi.
Enak-enak kerja.
Pasti dokter.
Menitnya dateng.
Ngobrol terus sama.
Kasian atuh bayinya. Pulang gih, Ngkong.
Bener, uang gak apa-apa jagain warung sendirian.
Iya, Wak. Mau jemput Denny juga.
Iya, tukangnya teh tolong diawasin.
Wak tahu sendiri kalau nggak dijagain mah kerjanya sembarangan, asal-asalan.
Udah kalau gitu saya pulang dulu ya, Wak.
Titip ya, Wak.
Terlalu kelewatan percaya diri dia.
Sampai-sampai lupa diri dia.
Dia pikir bisa menyatukan kita bertiga di atas tikar.
Dia merasa mampu mengatasi sisanya sendirian.
Dia tidak tahu kalau musuh itu dari luar Cidahu.
Dan mereka punya senjata ampuh yang mematikan di dunia.
Kemarin teh saya melihat dia menemui cucu.
Sampai dua kali, Kang.
Sudah, lupakan saja masalah itu mah.
Bagja pernah memperkenalkan saya sama Kusoy, orang Ciraos.
Dan saya janji akan membeli hasil panennya.
Dan saya punya pekerjaan buat kamu, Badrun.
Sok ah, minum ah.
Terima kasih, Kang.
Bagja itu masih anak-anak.
Masih darah muda.
Assalamualaikum.
Baik.
Kamu teh mau bicara?
Kenapa semua orang meninggalkan saya?
Kamu teh jangan salah bicara.
Bukan kami yang meninggalkan kamu.
Tapi kamu yang meninggalkan kami.
Kenapa saya merasa tidak punya siapa-siapa?
Ketika Kang Dasep, Badrun dan saya makan di atas satu tikar.
Kami jelas sedang memperbincangkan sesuatu yang hangat.
Saya tidak tahu apa yang ada dalam pikiran kamu.
Kamu terlihat seperti orang yang tidak punya percaya diri.
Apa saya tidak salah dengar?
Kamu tidak mendengar dengan baik, Bagja.
Pujaan akang Neng Mimin nu.
Mencrang. Pak Haji, sudah selesai semua.
Kamu mah orangnya rajin, saya senang sekali.
Mau dibayar bulanan, mingguan, harian?
Wajib kalau boleh harian dapat, mingguan dapat, bulanan juga dapat.
Allah, Allah, Allah.
Mendingan kamu tidur di dompet Wa Aji aja.
Ya udah tuh Haji, kan semuanya udah beres.
Kalau masalah bayaran mah terserah Wa Haji aja.
Kalau begitu cuy pamit pulang dulu.
Alhamdulillah, makasih, makasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Enggak.
Kamu yang mengadakan acara.
Kamu yang mengundang.
Kamu yang menjadi tuan rumah.
Tapi karismamu tidak muncul, Bagja.
Mungkin saat itu teh kamu berpikir.
Kalau perjuangan ini kelak dimenangkan.
Yang akan muncul sebagai pahlawan.
Tapi Kang Asep dan Badrun.
Karakter mereka sangat kuat.
Dan tujuan kamu.
Hanya supaya karakter Kang Dasep dan Badrun menjadi redup.
Tapi kamu lupa satu hal.
Seredup apa pun sinar Kang Dasep dan Badrun.
Tetap mereka akan lebih terang.
Karena sejauh ini.
Kamu sama
Sekali belum bersinar.